Rasakan kerasnya botol tuaku.
Kalau kita tidak mencuri, kita mau makan apa?
Kamu yang sabar ya, Nak.
Sebentar lagi masakannya mateng.
Mak dari tadi masak.
Sebenarnya Emak masak apa?
Biar adikmu gak nangis terus.
Kita kan sudah tidak punya apa-apa.
Jangankan beras.
Singkong dan ubi pun kita sudah tidak punya, Mak.
Mak cuma bisa masak air aja.
Emang udah gak punya apa-apa.
Kemarau panjang tahun ini.
Membuat para penduduk.
Di kebun Kidemang.
Deden mau ambil sedikit.
Biar Dede bisa makan malam.
Kasian Dede, Mak.
Rara Santang.
Kamu harus segera menemui ayahandamu.
Karena sudah tidak ada waktu lagi.
Pajajaran dan Caruban dalam keadaan genting.
Saat ini saja aku baru melewati Sancang Dua.
Tolonglah hambamu ini ya Allah.
Hanya kepadamulah hamba memohon pertolongan.
Sekali.
Kamu mencuri di kebun Ki Demang?
Sikat saja, Kang.
Kita habisi dia.
Nimas tidak boleh mengotori tangan Nimas.
Jalu yang menghadapi centeng-centeng itu.
Jangan ikut campur.
Rasakan tongkat pemukul anjingku.
Rasakan kerasnya botol aku.
Kalau kita tidak mencuri,
Hanya kali ini saja mencuri.
Kasihan Dede, Mak.
Dede sudah kelaparan.
Jadi sabar ya.
Mak lagi masak tuh.
Nanti Dede makan ya.
Sentiki Demang, Mak.
Boleh kami masuk?
Ampuni anak kami, Nimas.
Terpaksa mencuri singkong.
Ibu tak perlu minta maaf pada kami.
Kami bukan centengnya Ki Demang.
Ibu tidak usah takut pada kami.
Kami ke sini mau menolong ibu.
Kami akan memberikan beras.
Untuk makan ibu dan anak-anak ibu.
Memangnya Nyimas punya beras?
Tolong ambilkan wadahnya.
Ambil bakul nyimpan beras.
dengan i sogar

ilmu siaran apa itu